Mama cari antingnya ya.
Tapi tolong jangan kasih tahu ke Mbak Andin dulu.
Takutnya nanti Mbak Andin ngiranya kita nuduh-nuduh dia ngambil anting itu.
Elsa minta aku cek anting itu di kopernya Andin.
Mumpung Andin belum pulang.
Apa aku periksa aja koper Andin sekarang?
Saya senang lihat kamu tertawa senang seperti ini, Nin.
Tempat kamu memang di sisi Reina.
Sebagai malaikat pelindungnya.
Dan saya nggak akan biarkan kamu terlalu lama jauh dari kami nih.
Kok bisa anting cuma sebelah itu ada di dalam kopernya Andin?
Mama mau tanya deh sama kamu.
Ini yang terakhir pakai itu kamu kan?
Terus kira-kira Andin nemu anting itu di mana ya?
Gue pakai anting itu di hari pas gue mau ke rumah Mbak Andin.
Anting itu jatuh waktu.
Bilang sama supir kamu, hati-hati di jalan, jangan ngebut-ngebut.
Atau saya pecat nanti.
Mana bisa kamu pecat lah, Mas, ini orang dari kampus kok.
Akhirnya nyampe juga kita, Mas.
Bapak dan ibunya mau jemput anak.
Atau mendaftarkan anaknya di sekolah ini?
Nah, putra kidulnya mama sama papa yang ganteng dan rupawan.
Mama sama papa nganternya sampai sini aja ya.
Nanti jemput Kido lagi yo.
Pokoknya nanti di sekolahnya harus pinter ya.
Salim dulu sama Papa dong.
Masih keluarganya Rena ya?
Kalau gitu saya permisi ya.
Mari, Bu Rosa.
Seru kan sama mama.
Mbak Andinnya terus sekarang di mana, Bu?
Tadi Andin di sini, tapi sekarang sudah ke kampus.
Jadi Al yang nganterin dia ke sana.
Berarti mereka berdua udah baikan dong, Bu.
Berarti Mas Al sama Mbak Andin udah bisa pulang ke rumah.
Kiki kangen banget sama Mbak Andin, Bu.
Unfortunately sayangnya belum. Ya.
Kita kasih waktu lebih buat Andin.
Padahal Kiki kan.
Udah pengen banget ketemu sama Mbak Andin.
Tapi kenapa sih Mbak Andin ngambeknya itu?
Kok lama banget sih, Bu?
Kiki jadi gemes deh.
Sekarang sama Randy.
Emang tadinya kan Kiki janjian sama mamanya Mas Randy.
Kiki ndak nyangka kalau Mas Randy juga ikut, Bu.
Biasanya kepingin selalu deket-deket.
Ibu.
Duh, Kiki jadi terbang kan, Bu.
Mari, Bu.
Soalnya setelah ini saya juga langsung mau ke kantor lagi.
Papa pergi deh kayaknya.
Kok gak bilang dulu sih?
Kalau Kiki ndak salah.
Anting sebelahnya ini tuh kayaknya ada di Mbak Andin deh, Tante.
Kalau Kiki nggak salah ya Tante, soalnya waktu itu Kiki pernah lagi beresin barang-barangnya Mbak Andin.
Terus Kiki lihat anting ini di kopernya Mbak Andin.
Ma, aku boleh minta tolong gak, Ma?
Mama tolong cek recheck dulu ya.
Apa yang dibilang Kiki, anting yang dipegang sama Mbak Andin itu adalah anting yang sama.
Mama cari antingnya ya.
Tapi tolong jangan kasih tahu ke Mbak Andin dulu.
Takutnya nanti Mbak Andin ngiranya kita nuduh-nuduh dia ngambil anting itu.
Elsa minta aku cek anting itu di kopernya Andin.
Mumpung Andin belum pulang, apa aku periksa aja koper Andin sekarang?
Apa benar anting itu ada di dalam kopernya?
Iya deh, aku periksa aja sekarang.
Aku
Andin kan ngajar siang, jadi dia pasti belum pulang.
Dan mudah-mudahan papa juga pulangnya nggak lama.
Gimana sih? Kok antingnya nggak ada?
Kiki salah ngomong ya? Atau dia salah lihat?
Tapi masa iya sih Kiki salah lihat? Tapi dia bilang katanya ada di kopernya Andin.
Ini aku udah cari semuanya kok gak ada.
Mending aku tanya langsung aja deh sama Andin.
Ma, kamu baru pulang ngajar.
Papa lagi pergi, Mama juga heran.
Mama nggak tahu papa ke mana. Tadi pas mama pulang, papa udah nggak ada, nggak bilang mau ke mana.
Antingnya.